Hingga Selasa dini hari,
Akses jalan yang menuju perumahan Greenfield Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Masih terendam banjir.
Setelah hujan deras mengguyur ibu kota Senin malam.
Ketinggian air yang mencapai 1 meter.
Membuat sejumlah motor yang memaksa menerjang banjir mengalami mogok.
Sedangkan warga yang hendak pulang.
Terpaksa menyewa jasa gerobak yang digunakan pemuda setempat.
Dengan ongkos 10 hingga 25 ribu rupiah.
Pemandangan serupa juga terlihat di Jalan Patra Raya Duri Kepa, Kebonjeruk.
Untuk mengatasi banjir di lokasi ini,
Petugas sumber daya air pemerintah Kota Jakarta Barat.
Mengerahkan tiga pompa air.
Untuk membuang air banjir ke Kali Sekretaris.
Mesin pompa sekarang lagi dikerahkan.
Tadi kan sebagian ada yang kerendam.
Mesin pompa sih semuanya ada 5.
Sekarang yang beroperasi masih sekitar 3-an lah kalau nggak salah.
Iya. Ini dibuang ke mana nih airnya?
Airnya dari sini dibuang ke Kali Sekretaris.
Berhubung tadi kalinya.
Sendiri udah nggak nampung jadi ngeluap ke sini, Pak. Habis.
Apalagi kita kan kerja ya, capek gitu.
Pulang kerja lihat kayak gini, ya ampun, susah banget.
Rencana mau gimana, Pak?
Tetap cari jalan lain atau?
Muter cari jalan lain juga percuma, Mas.
Di mana-mana semuanya banjir.
Terpaksa nunggu deh. Nunggu apa nih?
ya nunggu turut
Surut. Ya.
Di Kota Tangerang, Banten.
Hujan deras juga mengakibatkan dua RW dilarang.
Terendam banjir.
Ketinggian banjir mencapai 50 cm.
Banjir terjadi sejak pukul 7 malam.
Kawasan ini sudah menjadi daerah langganan banjir.
Motor belum sempat dipindahin.
Ke mana dipindahin, tempatnya rendah semua.
Sama semua, rendah semua.
Ini di dalam itu udah hampir.
Kalau ditutup-tutupin itu dari keluarin juga, dalam gede banget airnya. Terdapat ratusan rumah di RW 10.
Dan 11 Kelurahan Kreo ini yang